Sebagian besar kehidupan pria Ukraina mendadak berubah sejak invasi Rusia terhadap Ukraina.
Mereka harus berpisah dari keluarga dan menjadi tentara relawan.
Salah satunya adalah aktor Ukraina Sergei Volosovets yang kini ditunjuk menjadi komandan tentara relawan.
Sejak 24 Februari atau dimulainya agresi militer Rusia di Ukraina,
Ribuan relawan mendaftar sebagai pasukan cadangan pertahanan teritorial Ukraina.
Di antara mereka adalah Sergei Volosovets yang kini menjadi komandan.
Pria 30 tahun ini harus menjalani kehidupan yang jauh berbeda dari sebelumnya.
Volosovets sebelumnya merupakan aktor yang memainkan peran di teater, film, dan serial TV.
Serta peraih penghargaan festival film nasional maupun internasional.
Tim yang dipimpin Volosovets terdiri dari beragam latar belakang.
Mulai dari sesama artis, penyanyi, juru kamera, fotografer,
Dan lainnya dari dunia pertunjukan.
Mereka percaya dapat memberikan yang terbaik bagi negaranya.

Не проходили армію, ніхто і не думав.
Про те, щоб брати до руки зброю. Але кожен на своєму
Місті зрозумів, що треба якимось чином дати опір ворогу, і прийшли всі разом.
Єднатися в одному.
Volosovets kini memimpin sebuah unit.
Yang terdiri dari 11 orang dan mengawasi pelatihan militer relawan.
Di sebuah pangkalan di timur laut Kiev untuk menahan Rusia mendekati ibu kota.
Контакт ліворуч, блядь! Головне не тікати.
Від нього, а відчути собі, зрозуміти його.
Якщо ти його можеш пересилити, люди залишаються тут, тренуються. Якщо
Хтось не хоче, ми тут силоміць нікого не
Тримаємо. Ми дозволяємо повернутися на базу, підготуватися більше і потім.
Повернутися знову. Тобто у нас.
Нас силоміць ніхто не тримає, не кричить, іди в бій і все таке.
Нам це не потрібно. Нам потрібно.
Свідомі люди.
Які хочуть відстоювати свою країну тут.
Setelah menyelesaikan tahap akhir pelatihan,
Volosovets akan mengirimkan para tentara relawan.
Bergabung dengan rekan lainnya di area pertempuran atau pos penjagaan. Далі право. Якщо перед нами лівша, ми тримаємо ліво.